Terima kasih Anda masih bersama kami.
Masalah sampah rasanya tak kunjung selesai dan terus menjadi persoalan berkepanjangan.
Di Bekasi, sampah dikelola dan dimanfaatkan sebagai pembangkit tenaga listrik.
Dalam sehari, 100 ton sampah mampu menghasilkan 1,4 megawatt.
Lima mesin dengan teknologi Zero Waste to Energy mengubah sampah-sampah yang menggunung di tempat pembuangan akhir.
Sumur Batu Bantar Gebang menjadi tenaga listrik dengan kapasitas 2 kali 2,3 megawatt per hour.
Prosesnya dimulai dengan dimasukkannya sampah dari berbagai jenis ke dalam mesin berukuran besar untuk diolah menjadi uap.
Selanjutnya dari olahan tahap pertama sampai selanjutnya dipilah dengan mesin turbin di atas kolam berisi air hingga energi listrik dihasilkan.
Pembangkit listrik tenaga sampah ini setiap harinya mampu menghasilkan 1,4 megavolt listrik.
Dari 100 ton sampah yang diolah.
Pembangkit listrik tenaga sampah ini diketahui menjadi proyek percontohan nasional dan menjadi barometer bagi daerah lainnya.
Dari olahan alat teknologi Zero Waste to Energy akan membakar 116 ton per jam atau 2.584 per hari untuk menghasilkan 34 megawatt. Ini ya kan.
Ini sudah menjadi kebijakan pemerintah bahwa sampah itu menjadi resources sumber.
Macam-macam kan dalam undang-undang jadi 3R, reduce, reuse, recycle.
Produk-produknya bisa bermanfaat, jadi jangan hanya sampah dibuang ke TPA selesai.
Pembangkit listrik tenaga sampah dibangun setelah adanya Peraturan Presiden Nomor 18 Tahun 2016 tentang percepatan pembangunan pembangkit listrik berbasis sampah.
Dedy Beben, Bekasi.